Renovasi Stadion Gelora Jakabaring Palembang tak akan terhenti pasca FIFA mengumumkan pembatalan gelaran Piala Dunia U20 tahun depan di Indonesia.
Sejak ditunjuk menjadi salah satu venue pertandingan Piala Dunia U20,
Pemerintah Provinsi Sumatera Selatan langsung melakukan renovasi stadion pada Oktober lalu.
Pemprov Sumsel bahkan sudah menggelontorkan dana sebesar 30 miliar rupiah untuk renovasi stadion.
Renovasi pun tetap akan dikerjakan hingga selesai.
Apalagi Indonesia sudah ditunjuk FIFA untuk menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 pada 2023 mendatang.
Diperlukan untuk melakukan penyiraman, pemupukan, penyemprotan rumput-rumput teki atau rumput-rumput liarnya.
Kemudian melakukan pemotongan sehingga rumput-rumput ini tetap terjamin kualitasnya hingga.